Arus pergerakan manusia menjelang Natal dan Tahun Baru sudah mulai meningkat.
Baik yang menggunakan transportasi seperti pesawat maupun jalur darat.
Di sisi lain, antisipasi agar penyebaran COVID-19 tidak melonjak selama Natal dan Tahun Baru perlu terus ditingkatkan.
Sudah bergabung bersama kami Bapak Soni Hari B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Pak Soni, selamat sore.
Sore Mbak Diana.
Baik, terima kasih sudah meluangkan waktu bersama kami.
Pak Soni, untuk mobilitas masyarakat saat ini sudah mulai terlihat adanya peningkatan menjelang Nataru.
Nah, bisa dijelaskan apa yang menjadi tantangan untuk Satgas dalam penerapan protokol kesehatan sejauh ini?
Ya Mbak Diana, jadi kan kita selalu belajar dari data.
Data tahun lalu dan juga pada saat Natal, libur tahun baru, serta libur Lebaran itu selalu terjadi peningkatan mobilitas, lonjakan mobilitas.
Lonjakan mobilitas baik masuk dari luar negeri maupun antar daerah di Indonesia.
Nah, kemudian kami perhatikan juga setiap kali ada peningkatan mobilitas itu diikuti oleh penurunan kepatuhan protokol kesehatan.
Kombinasi keduanya itu dapat menyebabkan terjadinya peningkatan.
Kasus dalam 2 sampai 3 minggu setelahnya.
Oleh karenanya tentu tantangan kita adalah bagaimana masyarakat yang sudah hampir 2 tahun ini sangat terbatas mobilitasnya.
Sekarang bisa melakukan aktivitas dan mobilitas, tetapi minim dengan risiko penularan.
Oleh karenanya kami menyusun sejumlah aturan ya. Strategi kita kan untuk mencegah penularan ini berlapis.
Dari penularan antar negara, antar daerah, dalam daerah, dalam komunitas, dan seterusnya.
Jadi upaya-upaya untuk menjaga agar mobilitasnya tidak meledak sangat tinggi.
Lalu kemudian yang kedua, menjaga agar kepatuhan protokol kesehatan juga semakin baik.
Kemarin sempat turun tetapi sekarang sudah membaik lagi.
Lalu kemudian juga ditambah dengan berbagai screening atau aturan perjalanan bagi mereka yang akan melakukan perjalanan.
Seperti syarat vaksinasi dosis lengkap.
Seperti yang tadi Pak Soni sampaikan bahwa biasanya
Kalau sudah libur panjang, mobilitas masyarakat tinggi, itu terjadi lonjakan kasus.
Dan hal ini pastinya semuanya tidak mengharapkan terjadi kembali gitu.
Tidak diharapkan terjadinya gelombang ketiga begitu.
Nah, kemudian apa yang bisa disarankan sama Bapak Sony kepada masyarakat yang akan bepergian begitu?
Ya, yang pertama pastikan bahwa Anda yang melakukan perjalanan adalah orang-orang yang sehat.
Terus yang kedua, pastikan bahwa level PPKM.
Daerah tujuan itu adalah wilayah yang level PPKM-nya rendah atau yang aman, level 1 atau level 2.
Harus dipahami bahwa pandemi belum berakhir. Kalau belum divaksinasi dosis lengkap, maka sebaiknya tidak melakukan perjalanan.
Karena memang pemerintah mensyaratkan vaksinasi dosis lengkap, tujuannya untuk memastikan bahwa mereka yang melakukan perjalanan adalah orang-orang dengan risiko yang lebih rendah.
Lalu kemudian juga kepatuhan protokol kesehatan harus betul-betul dijaga ya.
Kita melihat bahwa kasus Omikron ini memang belum terbukti menciptakan keparahan yang lebih tinggi.
Tetapi salah satu kasus yang sudah ada di Indonesia itu adalah orang yang sudah divaksin 4 kali bahkan.
Jadi artinya vaksinasi itu memang proteksi di dalam.
Tetapi yang harus kita lakukan juga proteksi bagaimana mencegah jangan sampai virusnya masuk ke dalam tubuh.
Melalui upaya pakai.
Masker, jaga jarak, cuci tangan, dan sebagainya.
Lalu kemudian pastikan ya bahwa Anda menggunakan Peduli Lindungi.
Aplikasi Peduli Lindungi ini sangat penting.
Semua harus menginformasikan dia check in, lalu kemudian sebagai bentuk tracing.
Dan kalau misalkan check in menggunakan aplikasi Peduli Lindungi dilakukan, maka bisa dilakukan kontak tracing yang lebih baik.
Kalau satu tempat fasilitas publik tidak menyediakan aplikasi Peduli Lindungi, sebaiknya tidak masuk ke.
Jadi kita melakukan self assessment.
Yang pertama, apakah kita layak untuk pergi?
Yang kedua, apakah kita akan bepergian dengan orang dengan risiko yang tinggi atau tidak.
Yang ketiga, apakah daerah tujuan kita itu level PPKM-nya tergolong masih level PPKM level 3 misalkan.
Atau berisiko tinggi atau tidak.
Lalu kemudian pastikan bahwa selama perjalanan sampai di tujuan kembali semuanya dengan kepatuhan protokol kesehatan yang ketat.
Iya, seperti yang tadi Pak Soni sampaikan, sekali lagi protokol kesehatan ini harus disiplin.
Semua orang harus sadar diri begitu ya Pak Soni.
Jangan sampai terlena karena kasusnya saat ini sedang turun dan kita menganggap situasi saat ini sudah baik-baik saja begitu.
Baik Pak Soni, tadi sempat disinggung juga di pertanyaan saya yang pertama bahwa ini arus atau mobilitas masyarakat kan juga ada yang dari luar negeri.
Sejauh ini bagaimana Bapak melihat apakah strategi yang diterapkan dan juga kebijakan-kebijakan yang ada untuk mengantisipasi masuknya virus-virus terutama Omikron ini?
Memang kasus Omikron 8 orang yang ditemukan di Indonesia sampai hari ini itu adalah pelaku perjalanan internasional atau tertular dari pelaku perjalanan internasional.
Artinya belum terjadi, belum ditemukan kasus transmisi lokal.
Oleh karenanya ancaman dari imported cases ini menjadi lebih tinggi.
Kasus-kasus yang masuk dari luar, lalu kemudian menciptakan transmisi lokal ini yang berbahaya.
Sehingga pemerintah membuat aturan yang lebih.
Ketat bagi pelaku perjalanan internasional dengan memperpanjang durasi karantina 14 hari bagi WNI yang dalam 14 hari terakhir dia pernah transit atau melakukan perjalanan di 11 negara.
Negaranya pun juga akan dievaluasi terus.
Lalu 10 hari bagi WNI atau WNA yang dalam 14 hari melakukan perjalanan dari negara lainnya.
Nah, kemudian kita tahu juga bagi WNA itu sangat ini ya, banyak restriksinya.
Jadi kita memang.
Betul-betul menjaga jangan sampai upaya screening perilaku perjalanan internasional ini diabaikan.
Sehingga semua harus paham bahwa sekarang itu sebetulnya yang paling aman di Indonesia, Mbak Diana.
Jadi baiknya tidak pergi ke luar negeri.
Lalu kalau ke luar negeri harus melaksanakan kewajiban-kewajibannya termasuk kewajiban karantina.
Dan kita betul-betul ya pemerintah menjaga jangan sampai kebobolan nih dari imported cases.
Kan kita bersyukur bahwa kasus yang ada ditemukan.
Dan belum ada penularan lokal tadi.
Terima kasih banyak atas diskusi singkatnya, Pak Sony.
Kita semua pastinya berharap ya.
Libur Nataru bisa dilewatkan tanpa adanya lonjakan kasus COVID-19 di tanah air.
Pak Soni, terima kasih banyak.
Sampai berjumpa di lain kesempatan.
Sama-sama Mbak Diana.
Ya, dan demikian perbincangan kami saat ini.
Saya Diana Dwika undur diri.